Kementerian Ketenagakerjaan menunda pengumuman kenaikan upah minimum pada tingkat provinsi maupun kota.
Pemerintah mengklaim penundaan akibat terdapat formulasi baru dalam penentuan jumlah kenaikan upah minimum ini.
Benarkah tak seharusnya kenaikan upah minimum juga dibatasi oleh kata maksimal?
Seberapa potensial realisasi dari kenaikan UM atau upah minimum untuk tahun depan?
Kami akan membahasnya bersama dengan dosen hukum ketenagakerjaan FHUGM, Nabila Rizva Izati.
Selamat malam, Bu Nabila, apa kabar?
Baik, dan kami juga menghubungi Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI, Said Iqbal.
Namun belum bisa bergabung.
Serta kami juga telah mengundang Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah, namun tidak dapat bergabung pada dialog kita di sore hari ini.
Seberapa ideal kemudian?
Apakah ini sebenarnya jalan tengah atau seperti apa Anda melihatnya?
Secara umum saya memang melihat bahwa Permenaker 18 tahun 2022 ini adalah jalan tengah ya.
Karena secara umum dari awal kan serikat buruh sangat tidak menginginkan adanya penetapan upah berdasarkan PP 36.
Karena formulasinya dari awal sudah dikritik oleh buruh.
Namun apakah soal formulasi ini sudah sepenuhnya menjawab tuntutan buruh atau enggak, dan apakah itu sudah ideal?
Menurut saya nanti akan sangat bergantung dengan hasil perhitungan di masing-masing daerah.
Karena apakah nanti hasil perhitungan di daerah masing-masing itu sudah merepresentasikan peningkatan kebutuhan hidup layak di daerah tersebut atau belum.
Dengan formulasi yang baru pun jika ternyata dia tidak mampu merepresentasikan kenaikan kebutuhan hidup layak di daerah tersebut.
Bisa jadi memang formulasi ini belum.

Oke, Bu Nabila, kalau begitu artinya kita paham bahwa memang akan sangat terpengaruh bagaimana kondisi provinsi maupun kabupaten kota untuk UMK begitu.
Range-nya di berapa, di prosentase berapa biasanya kemudian idealnya untuk kenaikan dalam hitungan tahun begitu, Bu Nabila?
kalau saat ini memang ini tidak bisa memprediksi ya karena mungkin kita akan lebih jago membuat hitungan ini

Tapi itu dalam asumsi kondisi ekonomi sedang tidak ada yang bergejolak seperti sekarang.
Sedangkan dalam kondisi sekarang kan kenaikan BBM kemarin, kemudian inflasi dan berbagai hal, berbagai fluktuasi ekonomi yang terjadi belakangan ini.
Menyebabkan kenaikan pengeluaran pekerja juga.
Lebih tinggi dibandingkan dengan rata-rata tahun-tahun sebelumnya.
Ini yang memang menurut saya membutuhkan kebijaksanaan tersendiri bagi Dewan Pengupahan ketika membuat perhitungan upah minimum di daerahnya.
Oke, artinya ketika 8 adalah kondisi yang normal, tidak dengan kondisi beberapa catatan yang kemudian Anda sebutkan yang terjadi hari ini.
Apakah kemudian 8 ini ketika misalkan nanti adalah kita bicara maksimal 10, maka sangat memungkinkan.
apakah delapan ini menjadi delapan
Apakah 8 ini menjadi angka yang seharusnya bisa dinaikkan lagi begitu?
Mohon maaf, yang pertanyaan terakhirnya tidak terdengar.
Ya, Bu Nabila, artinya ketika 8 adalah angka di kondisi ideal, ketika hari ini tidak ideal dengan berbagai catatan tadi, apakah seharusnya bisa lebih dari
8 begitu.
Menurut saya sangat mungkin. Menurut saya sangat mungkin bisa lebih dari 8, bahkan bisa dari 10.
Dan ini tadi memang terkait dengan.
Saya sendiri ketika membaca aturan ini tidak mendapatkan rasio logis.
Sebenarnya batasan.
Karena sepanjang pengetahuan saya memang kebijakan penetapan upah minimum itu sangat tidak lazim menggunakan cap maksimal.
Terutama dalam konteks Permenaker 18 2022 juga tidak ada justifikasi yang cukup clear.
Karena kan sebenarnya formulasinya sudah ada.
Dan adanya cap tadi itu kontraproduktif dengan formulasi yang sudah diberikan oleh Permenaker 8.
Karena pertumbuhan ekonomi di masing-masing daerah itu bisa jadi sangat fluktuatif.
Dan bisa jadi ada daerah-daerah yang memang kenaikannya bisa signifikan di atas.
Ini pertanyaan yang tidak bisa saya jawab juga karena saya sendiri belum pernah menghitung di semua provinsi Indonesia. Tapi
Kalau saya ambil contoh dari Provinsi DIY, sebenarnya kemarin yang saya sudah pernah.
Kalau kemudian kita coba menggunakan skema kota kota besar paling tidak.
Yang ada di Pulau Jawa, misalkan ada Surabaya, Yogyakarta, kemudian Jakarta begitu.
Apakah angka 10 ini sudah menjadi ideal atau kemudian di angka 13 seperti yang kemudian dituntut KSP ini menjadi angka ideal mengingat kondisi hari ini, Bu Nabila?
Kalau saya tetap berpendapat bahwa ketika kita berbicara soal idealita dari kenaikan upah minimum, maka yang harus dilihat adalah angka kebutuhan hidup layak di daerah masing-masing.
Menurut saya itu adalah angka yang masuk akal gitu.
Bagaimanapun yang paling representatif dengan kenyataan di lapangan adalah perhitungan berdasarkan KHL.
Ada serikat buruhnya.
Menurut saya sangat akal hal tersebut untuk dicapai gitu.
Berarti ada kemudian instrumen lain, ada kemudian faktor lain yang mempengaruhi kemudian perhitungan pemerintah.
Misalkan sektor usaha yang mungkin tidak ingin terlalu besar begitu lonjakan dari kenaikan upah minimum ini?
Betul, saya sangat memahami ya bahwa memang di dalam kondisi ekonomi yang seperti ini tentu saja kita harus melihat dari dua sisi, antara dari sisi pekerja dan pengusaha.
Tapi saya merasa bahwa ketika kita bicara konteks penetapan upah minimum itu memang kebutuhan pekerja yang seharusnya diutamakan.
Karena kita upah minimum itu kan berbicara mengenai pemenuhan kebutuhan hidup layak, pemenuhan kehidupan yang standar begitu, yang
Yang setidaknya ada di
Batas minimal, di batas minimal kebutuhan hidup layak. Jadi memang seharusnya ketika kita berbicara soal minimum, maka lebih condong pada kepentingan kebutuhan pekerja.
Sedangkan kepentingan dan kebutuhan pengusaha itu sebenarnya bisa disupport pemerintah melalui upaya-upaya lain.
Misalnya dengan memberikan insentif-insentif kepada industri dalam bentuk.
Bisa dalam bentuk misalnya pemotongan pajak atau insentif-insentif lain yang bisa dilakukan untuk menggerakkan ekonomi.
Karena kita tentu saja ingin ekonomi ini tetap bergerak.
Dan kita ingin mensupport pengusaha.
Tapi saya merasa bahwa seharusnya bargainingnya bukan di soal upah minimumnya jangan terlalu tinggi.
Karena kan upah minimum itu sebenarnya juga akan berpengaruh terhadap daya beli dari pekerja.
Dan daya beli dari pekerja juga akan menggerakkan ekonomi.
Jadi idealnya memang upah minimum ini tetap sesuai dengan kenaikan kebutuhan hidup daerah masing-masing.
Agar daya beli pekerja itu tidak tergerus.
Dan tujuan kita untuk menggerakkan ekonomi itu akan bisa sama-sama berjalan gitu.
Oke, ini kemudian berarti akan ada efek domino.
Begitu ya, ini terkait dengan juga kemudian daya beli dari para pekerja.
Ini juga menarik kemudian ketika tadi kita sama-sama mempertanyakan ketika diberlakukan Permenaker 18 nomor 2020.
Kemudian diklaim kemudian ada hitungan yang baru.
Atau apakah jangan-jangan kemudian sudah tepat penggunaan Permenaker ini?
Atau jangan-jangan kita merujuk saja pada Undang-Undang Cipta Kerja nomor 11 dan juga PP 36.
Kalau kemudian ada perhitungan yang lebih ideal begitu, Bu Nabila.
Menurut Anda seperti apa?
Ini memang tricky ya.
Karena memang saya termasuk orang yang cukup sering mengkritisi Undang-Undang Cipta Kerja maupun peraturan pelaksananya dalam hal ini PP 36.
Dan memang kalau kita bicara dalam konteks normatif, akan yang ideal adalah ketika formulasi PP 36 2021 itu memang dirasa tidak sesuai atau tidak ideal.
Maka yang sebaiknya dilakukan revisi terhadap PP 36 2021 dalam bentuk peraturan pemerintah juga.
Permasalahannya adalah ini kan memang sebuah kondisi yang sekarang sedang unprecedented.
Karena di satu sisi kita punya putusan Mahkamah Konstitusi yang secara tidak langsung tidak memperbolehkan pemerintah.
Bukan secara tidak langsung ya, secara langsung tidak, secara jelas tidak memperbolehkan pemerintah untuk menerbitkan peraturan pelaksana baru terkait Undang-Undang Cipta Kerja.
Tidak memperbolehkan untuk membuat kebijakan-kebijakan yang bersifat strategis terkait dengan Undang-Undang Cipta Kerja.
Sementara di sisi lain kenaikan BBM, inflasi besar-besaran tahun ini itu tidak akan bisa terrepresentasikan oleh formulasi UMP yang ada di PP 36.
Sehingga saya merasa sih memang Permenaker 18 2022 ini adalah jalan pintas.
Tingkat sementara untuk bisa menyelesaikan ini.
Tapi untuk ke depannya memang menurut saya tetap perlu ada evaluasi yang menyeluruh terhadap formulasi PP.
36 2021 gitu. Nah, cukup terlihat dinamika yang terjadi selama dia diberlakukan 2 tahun ini ternyata tidak sesuai dengan tujuan awalnya yang mau mencari keseimbangan dan upah minimum yang berkeadilan bagi kedua belah pihak gitu. Baik.
Baik, ini kemudian yang menarik artinya pertanyaannya adalah apakah kemudian kita akan tetap dengan solusi jangka pendek ini.
Atau kemudian harus diperbarui dengan PP yang baru begitu ya.
Tapi jangan dijawab dulu Bu Nabila karena kita akan jeda sejenak.
Pemirsa, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kita masih akan melanjutkan dialog.
Terkait dengan penetapan upah minimum 2000.
Masih bersama kami dosen hukum ketenagakerjaan FH UGM Nabila Rizva Izati.
Dan kemudian ada narasumber yang bergabung melalui sambungan telepon, Presiden Aspek Indonesia dan juga Presidium Gerakan Buruh Indonesia, Mirah Sumirat.
Ibu Mirah sudah bergabung bersama kami kah?
Siap, siap, sudah.
Baik, ini saya akan melanjutkan yang kemudian saya tanyakan tadi ke Bu Nabila begitu.
Terkait dengan kalau kita bicara solusi jangka pendek.
Apakah jangan-jangan kita hanya menggunakan ini dulu?
Atau kemudian sebelum berganti tahun kita harus mengganti PP-nya?
Atau kemudian kita siapkan untuk 2024 di tahun berikutnya, Bu Nabila?
Kalau menurut saya memang ini adalah solusi jangka pendek untuk tahun 2022.
Sepanjang pemerintah belum bisa merevisi PP 36 2021 ya.
Karena kan memang masih diberikan batasan oleh MK sampai undang-undang cipta kerjanya.
Maka tidak diperbolehkan ada peraturan pelaksana baru.
Dan ini sebenarnya batas waktunya adalah tahun depan di tahun 2027.
Jadi memang saya kira untuk tahun.
Jadi menurut saya nanti untuk yang UMP 2024 harusnya memang sudah bisa menggunakan, perlu ada evaluasi lah.
PP 36 2021 dan memang jika dirasa perlu untuk direvisi, ya berarti memang perlu direvisi dalam bentuk peraturan pemerintah yang baru.
Oke, perlu kemudian ada regulasi yang mengatur untuk kemudian bisa kita gunakan secara jangka panjang begitu ya, Bu Nabila.
Oke, saya akan ke Bu Mirah begitu.
Bagaimana buruh melihatnya, Bu?
Iya, jadi gini Mas Bram.
Terkait dengan perhitungan UMP yang tidak menggunakan PP.
Pemerintah sudah tepat ya mengambil keputusan karena ini sesuai seiring sejalan dengan keputusan Mahkamah Konstitusi atas GR Undang-Undang Cipta Kerja di 2021 lalu.
Jadi artinya sudah tepat ketika pemerintah memaksakan justru ya kemarin-kemarin tahun 2020, 2021, 2022 justru menggunakan PP 36, justru itu ada sebuah pelanggaran konstitusi.
Nah, artinya maka dari itu ketika memang putusan MK itu bahwa Undang-Undang Cipta Kerja inkonstitusional.
Maka seluruh peraturan yang menjadi turunannya termasuk PP 36 itu tidak berlaku, jangan digunakan gitu loh.
Tapi kan lagi-lagi pemerintah kemarin ya.
Kemarin 3 tahun kemarin itu menggunakan.
Nah, ketika pemerintah, ketika Serikat Pekerja Serikat Buruh meminta untuk tidak menggunakan lagi PP 36 untuk UMP,
Kemudian pemerintah mengakomodir, ya ini bagian daripada bahwasannya pemerintah masih paham.
Ternyata paham terkait dengan aturan ini.
Baik, Bu Mira, tapi kemudian tadi kita membahas ini kemudian seakan-akan menjadi solusi jangka pendek begitu.
Karena kemudian ada perhitungan yang berubah terkait dengan standar UMP yang ditentukan pemerintah.
Apakah menurut Anda dan teman-teman buruh juga dibutuhkan regulasi baru untuk kemudian mengatur lebih matang begitu terkait dengan adanya minimum dari kenaikan upah ini sendiri?
Makanya ketika putusan Mahkamah Konstitusi itu menyampaikan itu Undang-Undang Cipta Kerja inkonstitusional.
Maka ketika asalkan itu bersyarat ya, sepanjang syaratnya itu belum terpenuhi, maka berlakulah peraturan yang lama.
Undang-Undang 13 tahun 2003 atau PP 78 untuk pengupahan.
Seharusnya pemerintah menggunakan PP 78 tahun 2015, yaitu pertumbuhan ekonomi dan inflasi.
Pakai itu. Jadi nggak ada batasan-batasan yang tadi disampaikan di dalam Kepmen 18 itu ada batasan maksimal gitu ya.
Itu juga saya kritisi ya, kami kritisi dari pekerja buruh gitu.
Padahal kenyataannya kami faktanya kebutuhan hidup layak kami itu lebih daripada itu.
Dan kalau dikatakan itu hanya untuk jangka pendek.
Pemerintah juga kan harus segera ya berikan waktu 2 tahun gitu.
Nah, apa ininya solusinya kalau memang nggak ada kan kembali.
Putusannya menyatakan kembali ke undang-undang yang sebelumnya gitu.
Nah, kalau memang misalnya dalam hal ini mereka nggak mau.
Misalnya harus segera digunakan Perpu, peraturan pengganti undang-undang itu.
Hasil survei pasar yang kami lakukan, ini survei pasar secara nyata ya, secara real di 5 pasar secara tradisional dan juga modern.
Jadi itu angka.
8 begitu dengan kondisi yang banyak sekali catatan.
Apakah kemudian biasanya kalau dilihat dari pola yang sudah ada, apakah akan jauh dari angka tuntutannya atau jangan-jangan pemerintah akan punya sendiri begitu biasanya?
Kalau misalnya saya lagi-lagi menggunakan contoh yang sudah saya tahu hitungannya di kemarin teman-teman DIY itu serikat di DIY dia memperhitungan.
Hitungannya sih nanti kira-kira kalau misalnya di DIY itu nanti akan ada sekitar 7 sampai 8.
Dan itu juga masih bergantung dengan koefisien.
Kan di situ ada dalam formulasi tersebut ada koefisien 0,01 sampai 0,03 yang sebenarnya dalam peraturan tidak terlalu clear.
Sebenarnya koefisien itu yang menentukan siapa?
Sehingga saya berasumsi bahwa itu akan menjadi diskresi dari Dewan Pengupahan untuk menentukan koefisien tersebut dalam formulasi upah minimum itu berapa.
Dan lagi-lagi akan sangat bergantung jika memang Dewan Pengupahan bisa menggunakan koefisien yang tinggi.
Maka kemungkinannya akan bisa cukup tinggi.
Dari formulasi di Permenaker yang sekarang.
Tapi kalau misalnya koefisien yang diambil tetap koefisien yang rendah,
Bisa jadi tetap akan sangat jauh dari angka yang diharapkan oleh teman-teman buruh gitu.
Oke, tergantung angka koefisien yang kemudian akan ditentukan oleh pemerintah.
Oke, saya akan tanyakan kepada Bu Mira.
Ketika kemudian saat ini diundur kurang lebih tanggal 28 kalau tidak salah akan diumumkan untuk UMP provinsi begitu.
Ketika nanti tidak sesuai dengan harapan dari teman teman buruh atau misalkan.
Apa kemudian langkah dari teman-teman buruh, Ibu?
Jadi gini benar, saya menguatkan apa yang disampaikan oleh Mbak Nabila.

Permen ini nih yang nomor 18 ini jadi satu, menghidupkan, memfungsikan kembali Dewan Pengupahan yang ada di kota atau kabupaten dan juga provinsi.
Yang kemarin sempat dimati surikan.
Ya, saya quote and quote dimati surikan atau dimatikan lah ya oleh karena keberadaan PP 36.
Nah, dengan ada Kepmen ini maka semua akan dilimpahkan, akan difungsikan kepada Dewan Pengupahan yang ada tiga unsur dari serikat pekerja, pengusaha, dan pemerintah.
Dewan Pengupahan Kota, Kabupaten, dan juga provinsi.
Sih masih di atas angka inflasi lah kalau bicara mau negosiasi gitu ya.
Bukan di bawahnya inflasi gitu.
7 sampai 8% didapatkan.
Harapannya kemudian Dewan Pengupahan Daerah baik provinsi atau kabupaten kota akan cukup memahami begitu ya bagaimana kondisi dan situasi ekonomi yang ada di daerah tersebut.
Terakhir Ibu, ketika nanti tanggal 28 ternyata tidak sesuai dengan harapan teman-teman buruh, apa yang kemudian akan dilakukan?
Kalau tidak sesuai sih gini.
Prinsipnya kami mengapresiasilah kepada.
Keputusan pemerintah untuk tidak menggunakan PP 36 tahun 2021 untuk perhitungan UMP ini.
artinya sejalan atas apa tunturan kami yang tiga tahun yang lalu gitu ya dari dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu dan dua ribu dua puluh dua
2020, 2021, dan 2022. Itu yang pertama.
Kita akan tunggu tentu seperti apa kemudian berapa kemudian kisaran kenaikan.
Yang ditetapkan oleh pemerintah beberapa hari lagi.
Terima kasih telah bergabung bersama kami, Presiden Aspek Indonesia dan juga Presidium Gerakan Buruh Ibu Mira Sumirat.
Serta dosen hukum ketenagakerjaan Fakultas Hukum Universitas Gadjah Mada, Nabila Rizva Izati telah bergabung bersama kami.
Selamat malam, salam sehat selalu Ibu-ibu.
Selamat malam, Mas Bram.